Jutaan umat muslim di Indonesia Rabu pagi melaksanakan sholat Idul Fitri.
Namun tidak seperti tahun sebelumnya di beberapa daerah.
Sholat Id dilakukan dengan penjagaan ekstra dan penuh kewaspadaan.
Ribuan umat Muslim Bali melaksanakan sholat Id di lapangan Perjuangan Rakyat Bali.
Bajra Sandi, Renon Denpasar.
Sholat berlangsung selama 1 jam lebih dengan penjagaan ketat oleh polisi bersenjata lengkap.
Penjagaan ketat ini dilakukan menyusul teror bom di Mapolresta Solo, Jawa Tengah, Selasa kemarin.
Sementara itu, pemerintah Provinsi Jawa Timur menyatakan kondisi Jawa Timur aman.
Meski demikian, pengamanan tetap ditingkatkan.
Masyarakat diminta meningkatkan kewaspadaan setelah insiden bom bunuh diri di Solo.
Dan diminta segera melapor ke pihak berwajib jika melihat hal-hal yang mencurigakan.
Di Makassar, dengan penjagaan ketat aparat kepolisian bersenjata lengkap,
Sholat Id berlangsung dengan hikmat.
Puluhan ribu warga muslim melaksanakan sholat Id di lapangan Karebosi Makassar.
Yang menjadi salah satu.
Pusat pelaksanaan sholat Id di kota ini.
Aparat keamanan bersenjata lengkap dan penembak jitu juga terlihat bersiaga di sekitar Masjid Al-Akbar.
Kota Sorong, Papua Barat.
Mereka disiagakan untuk menjamin keamanan warga Kota Sorong yang melaksanakan ibadah Idul Fitri.